Pemanfaatan Danau Rawa Pening dibahas di WWF 2000.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah menyampaikan pengelolaan Danau Rawa Pening.
Yang berkelanjutan bagi kehidupan.
World Water Forum yang dibuka oleh Presiden Jokowi.
Dihadiri 60 negara membahas tentang pemanfaatan air.
PJ Gubernur Jawa Tengah, Nana Sudjana, berbicara di Forum Internasional World Water Forum.
Dan memaparkan soal pemanfaatan Danau Rawapening bagi kehidupan.
Danau Rawapening menjadi muara 14 anak sungai.
Dengan luas genangan mencapai 1.850 hektar.
Dan volume air 48,15 juta meter kubik.
Danau ini dimanfaatkan untuk berbagai kepentingan.
Mulai dari irigasi, pemenuhan kebutuhan air baku PLTA,
Mereduksi debit banjir, tempat pariwisata maupun perikanan darat.
Tingginya fungsi Danau Rawapening membuat Pemprov Jawa Tengah.
Sangat mendukung upaya penyelamatan danau prioritas nasional ini.
Jawa Tengah memang sudah berkomitmen.
Untuk terus secara berkelanjutan.
Untuk menjadikan Danau Rawapening ini.
Memang bermanfaat di setiap di.
Sejumlah kegiatan sudah direalisasikan.
Diharapkan kelestarian dan pemanfaatan.
Danau Rawapening bagi kehidupan bisa terjaga.